Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengaku dirinya pernah diperingatkan oleh Setya Novanto.
Agar jangan galak dalam pembahasan pengadaan proyek KTP elektronik.
Saat bersaksi dalam sidang lanjutan kasus korupsi KTP elektronik di Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat Jumat ini.
Ganjar mengaku Ketua DPR saat ini Setia Novanto pernah mengingatkan dirinya soal pembahasan proyek KTP elektronik.
Di hadapan hakim, Ganjar menirukan ucapan Novanto kepadanya.
Ganjar mengaku tidak sengaja pernah bertemu dengan Novanto di Bandara Internasional Ngurah Rai.
Novanto berujar kepada Ganjar agar jangan galak-galak dalam urusan KTP, urusan KTP sudah beres.
Sebelumnya saat bersaksi pada Maret 2017, Ganjar juga pernah mengatakan hal serupa di hadapan majelis hakim.
Saat itu Ganjar membenarkan percakapan dengan Setia Novanto yang ketika proyek ini bergulir menjabat sebagai ketua fraksi Partai Golkar.
ucapan soal tawaran sejumlah uang
Usai bersaksi di hadapan majelis hakim dalam sidang lanjutan kasus korupsi KTP elektronik,
Ganjar Pranowo mengatakan bahwa tidak ada hal baru yang ditanyakan oleh majelis hakim.
Termasuk soal tawaran sejumlah uang oleh rekan sesama komisinya, Mustokoweni.
Ganjar menjelaskan bahwa dirinya juga tidak mengetahui maksud dari Mustokoweni yang menawarkan sejumlah uang kepada dirinya.
Dalam persidangan kali ini, Ganjar Pranowo juga menjelaskan bahwa dirinya pernah diberi uang oleh orang tak dikenal.
Saudara pernah mendapatkan penawaran?
Ditawari. Oh pernah. Dan saya sampaikan juga di sidang ini waktu itu. Dari Ibu Mustokoweni.
Kedua kali ini saya sampaikan di ruang.
seingat saya kalau dari beliau itu
Katakan duit dari mana? Kira-kira kalau dia bilang seperti itu, saya asumsikan itu uang. Apa memang pada waktu itu diperlihatkan sekaligus? Tidak. Tidak. Dia hanya menyampaikan dengan kata-kata itu. Dan bagaimana Anda menyikapi? Saya tolak. Nggak usah saya.
Ingat saya kalau dari beliau itu. Dari pihak lain? Tidak. Kalau barangkali saja ada juga pernah dengar rekan-rekan. Ya.
Mungkin, tapi karena saya bukan mereka, jadi saya tidak tahu.
Saya baru tahu setelah suatu ketika saya diperiksa dan dikonfrontasi dengan salah satu anggota dewan, Ibu Meriam Yani.
Dikonfrontasi di KPK.
Saat itu baru saya mengerti bahwa ternyata ada cerita bagi-bagi itu.